Sebelumnya sebanyak 30 petugas gabungan Gegana, Densus 88 dan juga Puslabfor Polri melakukan olah tempat kejadian perkara.
Di tempat ditemukannya bom rakitan di kawasan Bintara Jaya 8 Bekasi.
Sedikitnya ada 3 kantong barang bukti diamankan oleh tim Puslabfor.
Selain identifikasi lanjutan jenis bahan peledak,
Olah TKP lanjutan ini juga untuk mengumpulkan sejumlah bukti dan petunjuk.
Untuk mendalami sejauh mana peran para terduga teroris DYN, AS, dan MNS. Tempatan di TKP ini adalah 100 personil gabungan Polres dan Polsek Bekasi Kota. Rencananya akan sampai kapan pengamanan akan super ketat seperti ini, Pak? Jadi pengamanan akan rencana sampai hari Senin.